Nah, selanjutnya ini juga yang sekarang sedang jadi perbincangan karena viral di media sosial, utamanya dari dunia sepak bola.
Penyerang Liverpool ya, Anda tahu ini ada nama Sadio Mane. Ini kan rekan Muhammad Salah.
Nah, menjadi perbincangan warganet.
Ya, walau memiliki gaji hingga 1,7 miliar rupiah per pekan, Mane ini mendapat banyak pujian setelah dirinya tertangkap kamera masih mau membersihkan toilet sebuah masjid di Inggris.
Sadio Mane, pria 26 tahun asal Senegal ini berhasil mencuri hati banyak pihak. Tak hanya karena aksinya di atas lapangan hijau, namun juga di media sosial.
Di tengah popularitasnya yang sedang menanjak, Mane tertangkap kamera sedang membersihkan sebuah toilet masjid dengan sukacita.
Hal ini terlihat di sebuah video unggahan di akun Twitter Khalil Laher pada 1 September kemarin.
Mane bahkan terlihat tertawa.
Bersama anak kecil yang juga ada di dalam video unggahan itu.
Di tengah kesibukannya berlatih dan bertanding, Mane memilih untuk menghabiskan waktu senggangnya untuk membersihkan salah satu area di masjid yang terletak tak jauh dari Anfield, markas Liverpool.
Berbagai komentar positif dan pujian mewarnai lini masa media sosial seraya mengapresiasi tingkah terpuji Mane.
Mane memang dikenal sebagai muslim taat karena pengaruh ayahnya yang merupakan imam masjid di Bambali, sebuah kota kecil di Senegal.
Penyerang 26 tahun itu pun selalu mengerjakan sholat lima waktu dan menolak untuk mengkonsumsi alkohol.
Dalam sebuah lansiran di Sport Bible, tidak diketahui jelas apakah momen terpuji itu direkam sebelum atau sesudah laga tanding terakhir Liverpool akhir pekan lalu.
Namun yang jelas, dalam pertandingan itu Mane tampil cemerlang dan mencetak satu gol ke gawang Leicester lawan tanding The Reds saat itu.
Mane pun berhasil menjadi top scorer sementara di Liga Premier.

Mane bahkan dinobatkan sebagai PFA Fans Player of the Month bulan Agustus.
Ia pun sudah berhasil mencetak 37 gol selama membela The Reds.
Dan dengan prestasi gemilang itu, seorang Sadio Mane tetap rendah hati dan melakukan aksi terpuji.

namun di kondisi ehi ayrton k inspections juga sangat menarik
sesuai dengan ternfapluff